Tak hanya masalah pertanahan, regulasi perusahaan rintisan atau startup juga menjadi topik hangat dalam debat kedua Capres.
Menurut Prabowo, para pelaku startup mengeluhkan rencana penetapan pajak perdagangan online.
Sedangkan menurut petahana Jokowi, negara justru memfasilitasi tumbuhnya startup di tanah air.
Salah satu topik yang menjadi sorotan dalam debat Capres 2019 pada Minggu malam adalah pertumbuhan perusahaan startup di Indonesia.
Terkhusus pada startup yang telah mencapai status unicorn.
Menurut calon presiden nomor urut 02, Prabowo Subianto, sebaiknya regulasi terhadap unicorn dikurangi.
Para pelaku startup saat ini mengeluh karena rencana penetapan pajak bagi perdagangan online. Terima kasih.
Yang akan Bapak bangun untuk mendukung pengembangan unicorn-unicorn Indonesia.
Yang Bapak maksud unicorn.
Maksudnya yang apa itu online itu.
Ya, Pak, itu ya.
Prasarana yang kita.
Bangun ya kita tentunya fasilitasi, kita kurangi regulasi, kurangi pembatasan.
Karena mereka lagi giat-giatnya, lagi pesat-pesatnya berkembang.
Jadi saya akan dukung segala upaya untuk memperlancar.
Mereka juga mengalami kesulitan.
Dalam arti merasa sekarang ada tambahan-tambahan regulasi.
Ada tambahan-tambahan, mereka mau dipajak rupanya dalam perdagangan online.
Menurut Jokowi, saat ini negara justru memfasilitasi munculnya unicorn dan startup baru.
Di negara ASEAN ini ada 7 unicorn dan empatnya ada di Indonesia.
Oleh sebab itu kita ingin agar tidak hanya 4, tetapi ada tambahan-tambahan unicorn baru di Indonesia.
Startup-startup baru yang ada di Indonesia.
Kita telah menyiapkan program 1.000 startup baru yang kita link-kan dengan inkubator-inkubator di global.
Agar mereka memiliki akses untuk inovasi mereka bisa dikembangkan di negara negara lain.
Kita dalam rangka infrastruktur, dalam rangka mendukung unicorn-unicorn ini.
Kita juga membangun infrastruktur yang tadi sudah saya sampaikan.
Jokowi menambahkan regulasi untuk startup juga terus dipermudah.
Ya, memang dalam debat kedua Capres kemarin, calon presiden nomor urut 01 Joko Widodo.
Melontarkan pertanyaan kepada calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto.
Tentang tadi unicorn ya, walaupun Prabowo sempat terlihat agak bingung begitu.
Namun Prabowo menyindir capres petahana Joko Widodo karena unicorn tersebut.
Diklaim mempercepat uang lari ke luar negeri.
Nah, apa sebenarnya unicorn? Mari kita mengenal lebih jauh lagi apa itu unicorn.
Mungkin bagi Anda yang belum tahu apa itu unicorn, unicorn tadi seperti dijelaskan di paket sebelumnya.
Adalah perusahaan startup. Jadi memang sudah merujuknya ke startup ya, startup digital begitu.
Startup digital yang memiliki valuasi nilai perusahaan itu sebesar 1 miliar USD begitu.
Nah, itu dia startup digital atau unicorn tadi yang dikatakan.
Bukan unicorn yang ini. Nah, jadi banyak yang salah kemarin karena heboh tentang unicorn ini.
Banyaklah meme meme yang menggambarkan unicorn. Ya memang ini binatang kuda bertanduk.
Kenapa dilambangkan unicorn? Memang para ekonom menilai.
Unicorn unicorn ini adalah startup startup digital. Jadi startup digital yang mampu mengembangkan ide-ide kreatif.
Kemudian juga mampu mengembangkan bagaimana basic atau base dari konsumennya dengan cukup tinggi.
Dengan ide-ide tersebut kemudian bisa mencapai valuasi tadi, yaitu 1 miliar dolar Amerika Serikat.
Miliar dolar Amerika Serikat itu berarti sekitar 1 miliar dolar Amerika Serikat berarti sekitar.
Triliun rupiah begitu ya. Kemudian nah tidak hanya unicorn saja di perkembangan atau di dunia e-commerce begitu, di startup digital ini ada juga decacorn dan juga ada hectocorn begitu. Decacorn.
Decacorn sendiri adalah startup yang memiliki valuasi, kalau misalnya unicorn itu 1 miliar dolar Amerika Serikat, Decacorn ini bervaluasi 10 miliar dolar.
Atau sekitar 140 triliun rupiah begitu ya. Kemudian juga ada kemudian Hectocorn.
Hectocoin ini kemudian memiliki valuasi sekitar atau lebih dari 100 miliar dolar Amerika Serikat.
Nah, ini dia Decacorn salah satunya ada Uber, kemudian Grab begitu ya.
Selanjutnya kita lihat ini dia adalah orang-orang di balik startup startup unicorn yang ada di Indonesia.
Ada Nadiem Makarim, CEO Gojek, ada William Tanuwijaya, CEO Tokopedia, Ferry Unardi, CEO Traveloka, dan Ahmad Zaki, CEO dari Bukalapak.
Dan keempatnya ini juga sudah dinobatkan oleh majalah Globe Asia sebagai 150 orang terkaya begitu ya di Asia.
Keempatnya ini sudah masuk ke daftar tersebut yang dipimpin oleh CEO Traveloka di antara keempat ini semuanya.
Tadi seperti dikatakan oleh Presiden Jokowi, dari 7 startup unicorn yang ada di Asia Tenggara,
Empatnya ada di Indonesia, yaitu Tokopedia, Gojek, Bukalapak, dan juga Traveloka.
Kita lihat di sini bagaimana valuasi perusahaan yang dimiliki oleh masing-masing perusahaan ini.
Tokopedia bervaluasi 5,9 miliar dolar Amerika Serikat, sementara Gojek ini sudah berada di 10 miliar dolar Amerika Serikat.
Bukan tidak mungkin ini sudah melakukan 7 kali penggalangan dana. Setelah penggalangan dana berikutnya.
Gojek sudah bisa menjadi startup decacorn seperti yang diisukan begitu ya saat ini.
Kemudian juga ada Bukalapak yang memiliki valuasi 200 juta dolar Amerika Serikat dan juga Traveloka 500 juta dolar Amerika Serikat.
Sampai sekarang masih dipimpin oleh Gojek, memiliki valuasi perusahaan atau startup unicorn paling tinggi di Indonesia.
Kalau kita melihat Gojek sendiri, mereka mengusung tema One Stop Application yang memungkinkan masyarakat Indonesia.
Kalau kita tahu Gojek ini bukan perusahaan transportasi ya, dia hanya perusahaan aplikasi.
Yang menyediakan aplikasi untuk kemudian masyarakat bisa melakukan banyak hal seperti tadi.
Memesan makanan atau naik ojek gitu ya, pakai Gojek.
Sementara Tokopedia sendiri sekarang sudah menjadi situs nomor 2 paling dicari di Android di Indonesia.
Kemudian juga Bukalapak yang kemarin juga sempat heboh, CEO-nya Ahmad Zaki yang mengatakan.
Ternyata ini baru saja tahun 2018 ini mereka masuk ke dalam 4 startup unicorn yang ada di Indonesia.
Traveloka sudah lebih dulu, jadi kalau Gojek ini mereka butuh waktu sekitar 6 tahun untuk menjadi startup unicorn.
Tokopedia pun begitu 6 tahun, Traveloka butuh waktu 5 tahun begitu untuk akhirnya bisa menjadi startup unicorn.
Yang valuasinya lebih dari 1 miliar dolar Amerika Serikat.
Nah, ini dia tadi seperti yang saya katakan ada unicorn, decacorn, dan juga hectocorn startup.
Yang dikategorikan memiliki valuasi tinggi.
Unicorn sendiri tadi 1 miliar dolar Amerika Serikat atau 14 triliun rupiah.
Decacorn ini startup dengan valuasi 10 miliar dolar Amerika Serikat atau sekitar 140 triliun rupiah begitu ya.
Kemudian juga ada selanjutnya Hectocorn, yaitu 100 miliar USD atau sekitar 1.400 triliun.
Kalau di sini startup di dunia yang sudah masuk ke Decacorn di antaranya ada Didi Chuxing atau perusahaan ride sharing asal Tiongkok ya.
Kemudian juga Grab juga sudah masuk ke dalam dekakon ini dan juga ada juga Uber yang juga sudah masuk.
Kemudian ada Pinterest dan lain-lain, semuanya sudah masuk ke Dekakon dan digadang-gadang nanti ada dua perusahaan asal Indonesia.
Yang akan masuk ke dalam kategori startup decacorn ini? Salah satunya mungkin tadi ya, Gojek. Gitu.
Kemudian Hectocorn, kalau Hectocorn mungkin valuasinya lebih tinggi lagi, 1.400 triliun rupiah, bisa dikatakan Facebook salah satunya ada di sini, di Hectocorn.
Nah, itu dia tadi mengenal startup unicorn.
Yang tadi dikatakan atau kemarin sempat heboh dengan pada saat debat capres, Presiden Jokowi mengatakan bagaimana apa yang dilakukan untuk mengembangkan startup di Indonesia agar membentuk startup startup unicorn baru yang ada di Indonesia.
Nah, memang kebanyakan dari startup unicorn tersebut masih didanai oleh asing begitu.
Tapi dana dana dari asing itu juga yang kemudian mengembangkan gairah bisnis startup atau social startup e-commerce yang ada di Indonesia ini.
kami akan kembali dengan informasi salah satu perusahaan penerbangan